Usai diperiksa oleh penyidik KPK dan tim dokter KPK,
Gubernur Papua Lukas NMB mengaku senang bisa bertemu langsung dengan Ketua KPK.
Di kediaman pribadi Lukas di Koya Tengah, Kota Jayapura.
Hal ini disampaikan oleh kuasa hukum Lukas NMB, Aloysius Renwarin di Jayapura.
Usai menemani Lukas NMB bertemu ketua dan penyidik KPK.
Tidak hanya di ruang tamu, pertemuan Gubernur Papua dan juga Ketua KPK ini.
Berlangsung di ruang makan keluarga Lukas NMB.
Aloysius Renwarin menambahkan, Lukas NMB juga sempat menceritakan penyakit stroke yang dideritanya.
Dan menceritakan pemeriksaan oleh pihak dokter Rumah Sakit Singapura.
Dalam pertemuan tersebut, dokter pribadi Gubernur Papua Dr. Anton Mote.
Juga menyerahkan hasil pemeriksaan oleh dokter dari rumah sakit di Singapura.
Yang telah dua kali memeriksa Lukas NMB di Jayapura.
Langsung dengan Pak Firli, bicara langsung dengan Pak Firli, mendengar langsung apa yang Pak Lukas kasih tahu, 4 kali stroke dan kondisinya sangat lemah.
Suaranya juga agak hilang-hilang, agak tidak jelas, masih dalam keadaan sakit.
Sehingga penyelidikan dilakukan oleh tim KPK dihentikan karena beliau dalam keadaan sakit.
Kuasa hukum Lukas NMB juga menyampaikan Gubernur Papua tersebut
Akan kembali menjalani pemeriksaan kesehatan oleh tim dokter independen.
Dari Ikatan Dokter Indonesia Pusat yang akan datang dalam waktu dekat ke Jayapura.
Nantinya hasil pemeriksaan dokter dari IDI akan diberikan ke Komisi Pemberantasan Korupsi di Jakarta.